Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan proyek kereta api semi cepat Jakarta-Surabaya bisa dimulai tahun depan.
Dengan rute awal Jakarta-Semarang selama 2 tahun.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan kereta api semi cepat Jakarta-Surabaya.
Akan menggunakan jalur existing dan dimulai pengerjaannya pada tahun depan.
Sementara laporan studi ini akan diselesaikan pada akhir November 2019.
Budi memperkirakan bagian dari kereta api semi cepat Jakarta-Surabaya, yakni rute Jakarta-Semarang.
Bisa dikerjakan dalam 2 tahun, termasuk elektrifikasi di jalur rel ganda yang sudah ada.
Kemudian dilanjutkan rute Semarang-Surabaya untuk 2 tahun berikutnya.
Kereta api semi cepat Jakarta-Surabaya akan ditempuh dalam waktu 5 jam dengan kecepatan minimal 140 km per jam.
Triliun rupiah, termasuk 20 triliun rupiah untuk 800 lintas sebidang kereta api Jakarta-Surabaya. Wassalamualaikum warahmatullahi Ini? Oke, lagi. Mas selalu selamat sampai.